Regulasi kompetisi divisi utama yang mengharuskan 5 pemain di atas usia 25 tahun.
Membuat sejumlah pemain senior yang ikut seleksi di Persebaya Surabaya kini resah.
Namun tidak halnya dengan Mat Halil.
Ia justru dipercaya manajemen untuk memimpin Persebaya menuju Liga 1 PSSI.
Keresahan Mat Halil selama ini terkait regulasi baru kompetisi divisi utama PSSI.
Tentang pembatasan jumlah pemain senior akhirnya hilang sudah.
Hal ini terjadi setelah pelatih sementara Persebaya Surabaya Ahmad Rosidin.
Merekomendasikan pemain back yang selalu memakai nomor punggung 2 ini.
Untuk kembali direkrut Persebaya Surabaya.
Mat Halil nantinya menjadi salah satu dari lima pemain skuad Persebaya yang berusia di atas 25 tahun.
Rekomendasi ini berdasar pada sosok Mat Halil yang sudah menjadi ikon Persebaya Surabaya.
Sehingga dengan kehadiran Mat Halil diharapkan bisa memimpin dan sebagai panutan pemain muda.
Latihan di sini pun juga belum menjamin apakah dia masuk tim atau tidak.
Itu juga berlaku untuk mereka-mereka ini.
Termasuk Mata Halil juga, Pak.
Mungkin kalau Mas kan beda, mungkin kan ikonnya sini yang mungkin masih Dipertahankan ya.
Sementara bila dilihat dari kacamata regenerasi pemain di Indonesia, regulasi ini sangat baik.
Karena dari pemain muda inilah akan muncul talenta terbaik di Indonesia.
Saya tiga aja cukup.
Karena itu kan penunjang untuk ke level 1.
Kalau masih banyak yang usia 25 ke atas, wah repot nanti.
Dengan kesempatan luas yang diberikan kepada pemain muda untuk berkembang ke depannya.
Para pemain muda yang terbaik bisa memperkuat tim di level tertinggi dan bisa berbicara banyak di level tim nasional.